Dan kita akan langsung bergabung ke Istana Negara untuk melihat bagaimana proses pemanggilan calon menteri Kabinet Jokowi Ma'ruf berikut ini.
Yang disampaikan beliau beberapa waktu yang lalu pada pidato pembukaan pertama, pada pidato pertama beliau di MPR.
Bisa betul-betul diselesaikan secara segera dan kita berkoordinasi dengan kementerian lembaga terkait mengenai dua omnibus law ini.
Kemudian diregulasi ya, secara khusus juga mengenai peraturan-peraturan baik di level kementerian.
Untuk mempercepat investasi, untuk memudahkan perizinan-perizinan, termasuk kita berdiskusi juga tentang perda-perda.
Bagaimana perda-perda itu dapat mendorong pertumbuhan dan kalau ada tumpang tindih.
Ada yang menghalangi akan kita selesaikan nanti, kita cari solusi yang terbaik untuk itu.
Apakah nanti perda itu dibatalkan melalui peraturan presiden?
Pokoknya perda juga kita harus harmonisasi supaya jangan semua daerah nanti bisa melakukan peraturan yang bertentangan dengan arah kebijakan nasional kita.
Itu ya. Kemudian kita juga.
Melihat bagaimana agar pelayanan keimigrasian berjalan dengan baik, khususnya.
Masih ada keluhan-keluhan tentang orang-orang asing ya, yang masuk.
Bahkan di tengah raya ada juga staf-staf kita yang kurang membuat pelayanan yang baik.
Ini harus kita selesaikan segera.
Dan masalah overkapasitas di lapas ya.
Dan secara khusus kita mendiskusikan tentang
Harus dicari jalan bagaimana menyelesaikan kejahatan narkotika ini.
Maka diperlukan sinergitas antara Kementerian Hukum dan HAM, Polri, dan BNN.
Akar masalahnya harus kita selesaikan.
Revisi Undang-Undang Narkotika harus betul-betul kita segerakan karena di sana yang sekarang ini bisa potensi untuk.
Kejahatan narkotika ini betul-betul mengganggu kita.
Konsep rehabilitasi pemakai akan kita introdusir kepada pemakai.
Pencegahan dan kampanye yang lebih luas tentang pencegahan narkotika akan kita lakukan.
Ini koordinasi akan dilakukan dengan baik.
Ini kita konsentrasi dulu untuk tugas-tugas.
Pembangunan hukum tentunya.
Menkumham ya Pak dipastikan? Ya.
Pokoknya itulah kami diskusikan ya.
Itu kami diskusikan Bapak Presiden.
Saya betul-betul mengapresiasi kepercayaan yang diberikan Bapak Presiden kepada saya sekali lagi untuk bekerja.
Itu nanti belakangan kita selesaikan.
Karena ada Mahkamah Konstitusi itu kan executive review.
Tapi kan peraturan hierarki perundang-undangan kan perda lebih tinggi peraturan presiden.
Jadi bukan lagi sifatnya executive review.
Nanti akan kita lihat.
Jadi kami juga menyampaikan bahwa dan sekarang di undang-undang pembentukan peraturan perundang-undangan, perda-perda juga harus kita harmonisasi supaya jangan apa.
Jangan bertentangan satu sama lain dan tidak sesuai dengan peraturan di atasnya.
Ini kita lakukan.
Revisi Undang-Undang apa yang udah?
Bukan, di peraturan undang-undang yang baru disahkan yang lalu kan undang-undang pembentukan peraturan undangan sudah dimasukkan di dalam itu.
Terima kasih, Dek, ya.
Konsekuensinya saya harus mundur dari DPR.
Langsung PAW.
Perpu KPK gimana, Pak?
masuk ke aok ya
Ke.
Ke depannya kita lihat.
masuk ke aok ya
masuk ke aok ya
masuk ke aok ya

ada porsi yang lain nanti
Kasih, Pak.